Saudara, Menteri Ketenagakerjaan Ida Fauziyah meminta perusahaan mematuhi ketentuan dalam pembagian THR bagi pekerja atau buruh mereka.
Menaker menghimbau pengusaha membayarkan THR lebih awal dari batas waktu yang ditentukan.
Menaker menyatakan THR diberikan untuk membantu pekerja atau buruh memenuhi kebutuhan dalam menyambut hari raya.
Pemerintah telah menyiapkan landasan hukum dalam pemberian THR bagi pekerja atau buruh.
Menaker menegaskan THR wajib dibayar paling lambat 7 hari sebelum hari raya dan harus dibayarkan secara penuh dan tidak boleh dicicil.
Kementerian Ketenagakerjaan juga kembali membuka posko THR untuk menampung pengaduan soal THR.
Bagi pekerja atau buruh di perusahaan.
Meringankan beban biaya dalam memenuhi kebutuhan pekerja atau buruh dan keluarganya dalam menyambut Hari Raya.
Syair keagamaan ini wajib dibayarkan paling lambat.
Hari sebelum hari raya keagamaan.
THR keagamaan ini harus dibayar penuh.
Pertegas kembali bahwa THR harus dibayar penuh dan tidak boleh dicicil.
Sekali lagi saya menghimbau kepada perusahaan agar membayar THR lebih awal sebelum jatuh tempo kewajiban pembayaran THR keagamaan.
Sesuai surat edaran Menteri Ketenagakerjaan tentang
Pelaksanaan pemberian THR keagamaan tahun 2020.
THR diberikan pada pekerja atau buruh dengan masa kerja.
Satu bulan atau lebih. THR juga diberikan pada pekerja atau buruh dengan perjanjian kerja waktu tidak tentu atau perjanjian kerja waktu tertentu.
THR bagi pekerja atau buruh wajib dibayarkan paling lama 7 hari sebelum hari raya.
THR bagi pekerja atau buruh.
Kita lihat besarannya bagi pekerja atau buruh ini dengan masa kerja 12 bulan atau lebih, THR diberikan sebesar 1 bulan upah.
Sedangkan pekerja atau buruh dengan masa kerja 1 bulan tetapi kurang dari 12 bulan, besaran THR diberikan secara proporsional.
THR bagi pekerja atau buruh wajib dibayarkan oleh pengusaha secara penuh dan tidak boleh dicicil.
Sebelumnya, Menteri Keuangan Sri Mulyani memastikan tunjangan Hari Raya atau THR bagi ASN dan pejabat pemerintahan dibayarkan paling cepat 10 hari sebelum Hari Raya Idul Fitri.
Selain THR, pemerintah segera membayar gaji ke-13 yang akan diterima pada Juni 2024 dan pembayaran selanjutnya setelah bulan Juni.
Menkeu menambahkan anggaran yang digelontorkan untuk keperluan itu mencapai Rp99,5 triliun.
8,7 triliun untuk pembayaran THR, sementara 50,8 triliun untuk gaji ke-13.
Itu adalah 10 hari kerja sebelum hari raya. Hari kerja ya, jadi Sabtu Minggu nggak masuk dihitung kan.
13 dibayarkan pada bulan Juni 2024 dan kalau belum dibayarkan pada Juni dapat dibayarkan sesudah bulan Juni.
Total keseluruhan pembayaran untuk THR pusat dan daerah akan mencapai 48,7 triliun yang akan dibayarkan dalam 2 minggu.
Yang akan dibayarkan pada bulan Juni untuk gaji ke-13 dari APBN dan APBD adalah 50,8 triliun rupiah. Soal THR bagi pekerja dan buruh.